Cara membuatnya, ikan lele segar yang telah dibersihkan.
Bijaksana ya untuk melakukan hal kayak gitu sih.
Walaupun ada yang mengatakan itu belum bisa.
Saya di situ ya saya kirim aja gitu.
Kebanyakan kehabisan apa itu Tanaman tani itu. Tanaman. Misalkan ada seperti ini tela.
Itulah yang seperti bergulung dikatakan ya.
Mungkin pendapat kami sampai saat ini.
Ke depannya dikhawatirkan defek-defek ini kan akan semakin banyak.
Setahun sudah Erson hobi memelihara ayam.
Kami akan percaya ketika ini dibuka terang menerang.
Kantor Pajak Australia atau ATO, pendengar.
Atau ada catatan tambahan, Pak Usman?
Yang membedakan besaran gaji ada pada tunjangan kinerjanya.
Ini kan udah cukup lama nih melatih beruk ya.
Property, like depreciation and the other expenses and the maintenance.
Dan saya pikir masing-masing Pak Gus Imin punya kelebihan sebagai ketua PKB ya, tingkat nasional.
Di Kota Solok sedikitnya ada 34 peternak dan penghobi ayam jenis ini.
Saat dia mencoba untuk menyerang kota yang suci itu.
Kita menganggap itu sudah suatu bentuk penyiksaan yang dilakukan oleh tersangka yang saat ini sudah ditetapkan tersangka.
Nah, ini tomat ini diberikan rutin setiap?
Bahkan dengan keluarga, ZA jarang berkomunikasi.
Saya kira rekan-rekan dan saudara-saudara kita NU ini.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Jadi, ikan bilih bisa jadi nutrisi tambahan bagi anak.
Nah, salah satu upaya kita untuk mencegah ini.
Terasi umumnya terbuat dari udang rebon atau ikan.
Tapi kalau materi kontennya mengenai anak.
Ada komunikasi dengan pihak keluarga?
Kalau di Gunung Kidul ini ada 18 kecamatan.
Proses pembuatan terasi cukup sederhana.
Yang sebelumnya 40 tahun 780 kilometer.
Yang benar-benar berbeda dengan dunia nyata.
Belum lagi jika ada tambahan keuntungan finansial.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
Selain itu, bagi Anda yang suka belanja tapi dengan harga yang juga relatif murah, di sini juga tersedia.
Dengan jual instan, konsepnya adalah OLX bantu mencarikan pembelinya.
Kemudian lalu saudara mengambil posisi.
Lalu tahap satunya itu kurang lebih 30 lokasi, ini masih menggantung.
Jadi kalau 100 butir kelapa yang berhasil dipetik itu upahnya Rp30.000.
Tiga kali dalam sehari.
Misalkan kelasnya boko, minimal ada 5 lengge.
Mereka adalah Harapan 3.
Pemberlakuan embargo vaksin oleh negara produsen beberapa pekan terakhir.
Ada 12 lapis. Batu berharga.
Dengan berat hati saya harus bilang bahwasannya kemarin saat penyidikan itu saya banyak berbohong.